Kalau gitu saya minta tolong Obe untuk bersihin dulu ya, Pak.
Nggak usah, Bel.
Saya langsung ke ruangan.
Pak Al comeback lagi ke kantor.
Bakal rame kantor.
Jadi gak sabar nunggu kepemimpinan Pak Al.
Pasti bakal maju nih kantor.
Udah, keluar dulu ya.
Suara ini benar-benar mengganggu kepala saya.
Banyak sekali kejadian yang saya lihat waktu itu.
Kalau saya ceritakan ke Al.
Ini pasti akan mengganggu pikiran dia.
Tapi saya nggak mungkin memendamnya sendiri juga.
Saya harus konsul sama dokter Anda.
Saya harus share apa yang ada di kepala saya.
Selamat siang, Dokter Andi, apa kabar?
Saya ingin konsultasi dengan dokter.
Ada yang ingin saya ceritakan.
Bisa datang ke rumah saya, Dok, hari ini?
Syukurlah, thank God.
Oke kalau gitu.
Oke, baiklah, Bu.
Terima kasih ya, Dok.
Setelah konsultasi dengan dokter Andi.
Hati dan pikiran saya menjadi lebih tenang.
Saya tidak tahu harus memulai.
Untuk menceritakannya ke dokter Andi.
Ada nemu sesuatu nggak?
Nggak ada, Pak.
Yaudah gini deh.
Kita pulang ke rumah.
Kita bicara di rumah.
Jangan di rumah deh.
Kalau di rumah saya nggak mau Rena atau Mama jadi denger.
saya nggak mau jadi semua orang panik
Rena di rumah.
Janjian sama detektif swastanya di kantor aja.
Apa perlu kita reschedule?
Supaya lebih cepat.
Untuk ketemu dengan detektifnya?
Diaturin di siang ini aja.
Kira-kira Nino ditanyain apa aja ya sama polisi?
Tapi kayaknya bukan cuma Nino aja deh yang dipanggil.
Pasti semua orang yang ada di villa itu juga dipanggil untuk ditanyain satu persatu.
Belum selesai gue takut dengan ancamannya Ricky.
Ini ditambah lagi kebakaran di villa.
Senewen deh gue.
Ini tinggal nunggu waktu nih gue dipanggil sama polisi.
Wah, gajiannya udah masuk nih. Ya alhamdulillah kita bisa deh.
Kak Joy udah masuk.
Kok segini sih?
Gue harus tanyain ke Jessica.
Kamu gak bisa menemui Mbak Jessica begitu aja.
Emang kenapa ya?
Saya kan sahabatnya Jessica.
Saya mau ketemu sama dia bebas dong.
Tapi tetap gak bisa, Elsa.
Semua harus melalui saya dulu sebagai sekretarisnya beliau.
jadi kamu gak bisa menemuin mbak jessica

Oke, kalau itu yang kamu mau.
Saya izin sekarang ya.
Boleh saya ketemu sama Ibu Jessica karena ada keperluan penting.
Masih belum bisa.
Saya kan udah izin sama kamu.
Tapi tunggu sini dulu.
Saya harus kasih tahu Mbak Jessica dulu dan konfirmasi apakah dia mau ketemu sama kamu apa enggak.
Terserah, pokoknya saya mau ketemu sama Jessica.
Ini kantor, Elsa.
Ada SOP-nya.
Kalau kamu mau ketemu Mbak Jessica,
Tunggu sini dulu.
Permisi, Mbak Jessica.
Mohon maaf mengganggu, Mbak.
tapi di depan ada yang mau menangani saya
Saya ingin ketemu sama Mbak Jessica.
Apa Mbak Jessica mau saya persilakan Elsa masuk?
Tolong katakan saja kepada Bu Elsa kalau saya sedang sibuk dan tidak bisa diganggu. Terima kasih.
Oke baik, akan saya sampaikan ke dia.
Kalau gitu saya permisi ya, Mbak.
Saya masih belum selesai bicara sama Mbak Jessica.
Kelamaan tau nggak? Saya dari tadi nungguin di luar.
Mbak Jessica, mau saya panggilin security di depan?
Apa sih, lebay banget, ngapain panggil security segala?
Gak perlu Nina, gak apa-apa.
Terima kasih. Biar saya mau bicara aja sama Bu Elsa.
Baik, Mbak Jessica.
Saya nggak punya waktu lama-lama, Elsa.
Menit dari sekarang ada yang ingin kamu sampaikan?
Ini kenapa gaji saya sedikit sekali ya?
Harusnya kan nggak segitu harganya.
Gaji kamu terkoreksi dikarenakan rendahnya sikap profesionalitas kamu di kantor ini, Sa.
Ya mungkin kamu lupa, tapi semua data-datanya lengkap di sini.
Bahwa kamu sering tidak masuk kantor tanpa alasan.
Itu sebabnya kenapa gaji kamu dikoreksi sesuai dengan kontribusi kamu terhadap perusahaan ini.
Kalau kamu ingin rekapannya.
Kamu silakan ke bagian keuangan untuk menanyakan kedetailan gaji kamu.
Oke, berarti untuk sisanya bisa langsung dikembaliin kan hari ini?
Elsa, saya pikir kamu mengerti perbedaan.
Antara saya maafin kamu dengan pekerjaan kamu.
Maaf Elsa nggak bisa, itu sudah ketetapan kantor.
Ya, jadi kamu terima saja yang seharusnya kamu terima.
Oh, kenapa? Kamu kan bos di sini, Jess.
Peraturan itu sudah ada sejak papa saya.
Papa saya yang bikin peraturan, bukan saya.
Ya terus gimana dong gaji saya?
Saya maaf, saya nggak mungkin buat peraturan baru.
Karena peraturan itu dibuat bukan untuk menyenangkan satu orang.
Jadi kamu silakan pergi ke bagian keuangan saja ya.
Jess, Jess, jangan kayak gini dong sama saya.
Kayaknya untuk harga segitu saya nggak cukup deh, Jess.
Atau gini aja, saya boleh nggak minta?
Minta uang dari pribadi kamu aja.
Ini beneran deh, kalau saya nggak kepepet, saya nggak mungkin kayak gini.
Yang
Sampai.
Siang, Pak. Selamat siang, Pak.
Sini, Pak.
Selamat siang, Pak.
Bapak mau langsung ke ruangan?
Kalau gitu saya minta tolong Obe untuk bersihin dulu ya, Pak.
Nggak usah, Bel. Saya langsung ke ruangan.
Pak Al comeback lagi ke kantor. Bakal rame kantor.
Iya nih, jadi gak sabar nunggu kepemimpinan Pak Al.
Mana sahabat? Nyebelin banget sih.
Gue. Apa gue coba minta papa kali ya?
Coba coba lihat, Ma. Elsa, Pak. Ya, Loudspeaker ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Biasa, ada apa, nak?
Aku tahu papa sama mama ngusir aku.
Soal itu sih aku nggak masalah, Pa.
Tapi yang aku masalahin sekarang.
Aku lagi nggak punya uang dan.
Aku masih boleh kan minta uang sama papa mama?
Soalnya aku butuh uang untuk bayar utang kartu kredit aku, Pak.
Kamu itu kan bukan anak SMA lagi.
Kamu itu udah cukup dewasa, Sa.
Untuk kondisi keuangan.
Itu kamu udah bisa ngatur sendiri.
Jadi kalau sampai sekarang ada masalah soal itu.
Kamu tahu kamu harus seperti apa.
Jangan sedikit-sedikit kamu lari ke papa dan ke mama.
Sebenarnya sekarang ini.
Mama sama papa juga lagi sibuk.
Kakak kamu diculik, Sa.
Dan sekarang mama sama papa lagi cari.
sekarang madre theresalah
Kamu bisa cari jalan keluar untuk masalah kamu sendiri.
Ini ada hubungannya sama ancamannya Ricky.
Kalau Mbak Andin bisa diculik.
Berarti gue juga mudah dong buat diculik.